Ini yang mengejutkan di ibu kota Jakarta pada hari ini.
Pada Jumat siang tadi berubah menjadi video porno di Jalan Prapanca Raya, Jakarta Selatan.
Tentu saja hal ini membuat sejumlah pengendara kaget.
Dan melaporkan kejadian tersebut ke petugas yang berwenang.
Sejumlah pengendara yang tengah melintas di Jalan Praparenca Raya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Pada Jumat siang kaget memang saat melihat video porno disaksikan.
Atau ditampilkan dalam sebuah papan videotron.
Tentu saja hal ini dilaporkan oleh salah seorang pengendara.
Yang tengah melintas ke polisi yang tengah berjaga.
Kepala Seksi Operasi Satuan Polisi Pamung Praja Jakarta Selatan mengaku.
Masih menunggu perwakilan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pihaknya berencana memanggil pemilik Videotron untuk dimintai keterangan.
Untuk sementara, papan reklame akan dicopot terlebih dahulu.
Kita tahu dari provinsi, ya.
Nah, kalau memang demikian.
Itu harus kita bongkar.
Laporannya seperti apa?
Laporannya itu bahwa di.
Papan iklan ini ada.
Apa istilahnya itu?
Pengemudi laporan sama anggota.